Pengunjung membadati objek wisata satwa burung Bali Bird Park.
Di kawasan Singapadu, Gianyar, Bali.
Menurut pengelola objek wisata satwa,
Lonjakan jumlah pengunjung terjadi sejak memasuki bulan Desember. Hi everybody.
Jumlahnya sekitar 200 orang per hari.
Atau naik sekitar 30 hingga 40% dari biasanya.
Diperkirakan jumlah ini akan mencapai puncak menjelang tahun baru.
Selama bulan Desember ini sih kami sejak tanggal 12 kita sudah buka setiap hari.
Memang kunjungannya sekarang satu minggu terakhir ini sudah meningkat ya setiap harinya.
Sekitar 400 sampai ke 600, bahkan kemarin sudah hampir 800, hari ini juga lumayan.
Mudah-mudahan sih nanti sampai ke akhir tahun liburan ini bisa terus meningkat setiap harinya.
Karena sebelumnya kami hanya buka Sabtu Minggu aja.
Jadi baru tanggal 12 Desember ini kami mulai buka setiap hari.
Sejak pemerintah Provinsi Bali mewajibkan surat kesehatan negatif COVID-19.
Bagi orang yang berkunjung ke Bali 18 Desember 2020 lalu.
Kunjungan orang ke Bali sempat menurun.
Dari sebelumnya sekitar 13.000 orang per hari melalui jalur udara.
Menjadi sekitar 9.000 hingga 10.000 orang per hari.
Meski demikian, hal ini tidak menyurutkan orang berwisata ke objek wisata di Bali.
Mereka lantaran merasa aman dan nyaman dengan protokol kesehatan di objek.
Wisata di Bali. Karena kita masih tetap bisa jaga jarak dan mengikuti protokol kesehatan.
Ya, sangat aman karena di mana-mana ada tempat cuci tangan, kita masih bisa jaga jarak.
Ya, salah satu protokol kesehatan yang wajib Anda ikuti saat Anda berwisata.
Khususnya di tempat-tempat wisata seperti satwa hewan burung-burung ini.
Selain Anda harus memakai masker, Anda juga harus rajin-rajin mencuci tangan.
Karena Anda sering melihat kandang-kandang burung dan juga memegang burung seperti saya tadi.
Objek wisata yang juga tak kalah menjadi favorit wisatawan saat mengisi libur panjang akhir tahun.
Adalah kawasan pantai di bagian selatan Pulau Bali.
Salah satunya objek wisata Pantai Double Six di kawasan Seminyak, Kuta Bali ini.
Pengelola kuliner di sepanjang pantai menyambut baik kondisi ini.
Kita sudah menyiapkan hand sanitizer.
Tempat cuci tangan dengan kapasitas yang Ibu bisa lihat di areal kami.
Ya, seperti itu.
Tidak seperti hari-hari biasanya kita.
Untuk menegakkan protokol kesehatan,
Tim gabungan siap mengantisipasi penyebaran COVID-19 seperti mencegah kerumunan.
Tim terdiri dari polisi Pamong Praja, relawan, TNI Polri, dan pecalang.
Ayu Ngurah Dewi, Nyoman Wiryadinata,
Indonesia, Badung, Bali.